Minggu sore, seorang atlet gantole Sumatera Barat terkena turbulensi udara.
Sehingga sempat dinyatakan hilang oleh panitia saat bertanding dalam Pekan Olahraga Nasional ke-19.
4 jam ia terkatung-katung di langit karena didorong oleh turbulensi udara.
Atlet gantoli Rizal Fatoni sedang terbang setinggi sekitar 1.150 feet di langit Batu Dua Sumedang.
Tapi tiba-tiba saja tidak bisa menurunkan payungnya.
Turbulensi udara membuat ia terus naik hingga 2000 meter.
4 jam ia berada di pusaran angin sehingga panitia menyatakan ia hilang.
Sejak pukul 2 sore ia tidak bisa berkomunikasi.
Akhirnya ia menggunakan payung cadangan dan bisa turun sekitar pukul 6 petang.
Ia mendarat di Desa Bangbayang, Kecamatan Situraja, dan berjalan selama 20 menit hingga bisa meminta tolong penduduk setempat.
Saya coba spiral, itu kan teknik yang biasa diajarkan.
Itu bukannya turun dia, malah dia naiknya itu, klaimnya itu sampai claimingnya itu sampai 2,4.
Coba spiral. Saya speed juga ke bawah enggak, dia naik juga.
Terus dari itu usaha itu 1.500 mulai rada cemas gitu kan, karena nggak bisa turun gitu kan.
Juga mulai desorientasi, kelihatannya putih semua.
Keputusan terakhirnya itu sebelum lebih fatal, nggak bisa ngapa-ngapain, saya lepas parasut cadangan.
Jadi sebelum saya lepas saya bilang mayday.